Berusia paling rendah 40 tahun.
Atau pernah sedang menduduki jabatan yang dipilih.
Melalui pemilihan umum, termasuk pemilihan kepala daerah.
Memerintahkan pemuatan putusan ini dalam Berita Negara Republik Indonesia.

Kepala daerah lewat putusan wakil Tuhan itu.
Jalan putra sulung Presiden Jokowi Gibran Rakabuming Raka terbuka.
Untuk menjadi cawapres mendampingi Prabowo Subianto.
Kritikan dilancarkan kepada MK yang diplesetkan menjadi Mahkamah Keluarga.
Jokowi tak ambil pusing dianggap melanggengkan politik dinasti dan berkilah.
Serahkan saja ke rakyat.
Putusan Mahkamah demi keluarga. Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber.
Di studio yang sudah hadir dari yang paling kanan.
Ada Direktur Eksekutif Parameter Politik, Mas Adi Prayitno. Selamat malam, Mas Adi Prayitno. Selamat malam, Rifana. Ketua Komisi 3 DPR sekaligus Ketua Bapilu PDI Perjuangan,
Selamat malam, Mas Bambang.
Saya biasanya manggilnya Mas Pacul, tapi malam ini harus Mas Bambang.
Pacul juga boleh. Oke.
Ada Mas Handoko.
selamat malam mas handoko
Dan kita masih menunggu bergabungnya.
Sekarang sudah bergabung ya melalui sambungan virtual.
Nanti sebentar lagi akan sampai.
Selamat malam, Mas Noel.
Selamat malam, bapak-bapak, ibu semua di studio.
Dan juga melalui sambungan virtual.
Ada mantan Hakim Mahkamah Konstitusi.
I Dewa Gede Palguna.
Yang bergabung langsung dari Bali.
Selamat malam Pak Palguna.
Pak Palguna ini pasti sedih sekali nih.
Dan juga bergabung melalui sambungan virtual.
Ada teman-teman dari
Mahasiswa Fakultas Ekonomi.
UNJ, teman-teman mahasiswa.
Malam ini bisa mengkritik.
Menyatakan pendapat, menyatakan.
Keprihatinan juga boleh atas apa yang
Terjadi di republik ini berdasarkan.
Putusan MK hari ini. Oke?
Memutarkan ini supaya kita.
Kembali tahu apa sih sebetulnya.
Isi putusan MK yang menggegerkan.
Republik ini kita putarkan.
Bersama kita dengarkan.
Tapi memang betul, banyak.
Undang-Undang Nomor 7.
Tentang pemilihan umum.
Berusia paling rendah.
Jabatan yang dipilih.
Melalui pemilihan umum.
Pemilihan kepala daerah.
Oke, itu tadi.
Pembacaan putusan dari Ketua.
Anwar Usman yang merupakan.
Ipar dari Presiden Jokowi dan paman.
Dari Gibran Rakabuming Raka. Saya mau langsung
Tanya kepada mantan hakim MK.
Idewa Gede Palguna. Pak Palguna.
Bagaimana kemudian Anda menganalisa?
Ataupun melihat, mencermati.
Hasil putusan MK ini yang menggegerkan.
Saya ingin memulai.
Dengan pendirian saya sejak dulu.
Yang tidak pernah saya.
Ubah dari dulu dan sampai sekarang.
Saya masih tetap meyakini bahwa itu adalah pendirian.
Yang benar, yaitu bahwa.
Untuk soal umur.
Itu adalah sepenuhnya.
Merupakan legal policy dari pembentuk undang-undang.
Artinya dalam soal umur.
Mahkamah Konstitusi seharusnya tidak memasuki.
Kecuali kalau Undang-Undang Dasar sendiri menyebutkannya.
Ini tidak ada persoalan itu.
Jadi bertolak dari sana.
Dan ini juga sudah menjadi pendirian.
Mahkamah Konstitusi hampir dalam.
Setiap putusannya ada soal.
Yang berbeda dalam kasus.
Anda periksa, kita lihat dari putusan-putusan.
Mahkamah Konstitusi sebelumnya.
Selalu Mahkamah Konstitusi.
Mengatakan bahwa dalam soal umur itu.
Adalah legal policy.
Pembentuk undang-undang.
Belakangan disebut sebagai open legal policy.
Pembentuk undang-undang. Walaupun saya
Nyaman mengatakan itu legal policy.
Dari pembentuk undang-undang, nggak pakai open.
Gitu kan. Berarti ada close dong kalau ada opennya gitu.
Jadi dari pendirian itu.
Ya saya kaget juga.
Yang menurut saya.
Sebelum break itu, tiga putusan yang pertama.
Itu kan menurut saya itu adalah putusan yang benar.
Ya, itu.
Yang mengatakan bahwa itu adalah merupakan ranahnya.
Bentuk undang-undang. Legal policy.
Dari pembentuk undang-undang.
Tapi begitu break, saya kaget.
Yang dikabulkan ini ada permohonan yang
Berbeda karena mohon maaf karena itu.
Terus terang saya nggak mengikuti ya secara detail.
Perjalanan kasus ini.
Tetapi ternyata itu.
Rupanya ketentuan yang sama.
Jadi saya kaget lah.
Bagaimana bisa berubah?
Nah, dan itu kemudian.
Penjelasan itu baru kita dapatkan.
Oh, ini rupanya.
Yang terjadi gitu. Nah.
Dan bagi saya.
Bukan sekedar mengagetkan.
Tetapi juga sekaligus saya tidak menemukan penjelasan.
Mengapa perubahan itu?
Terjadi dalam arti penjelasan.
Di luar yang disampaikan, fakta-fakta yang disampaikan.
Dalam dissenting opinionnya Profesor Saldi Isra.
Alasan dalam ratio decidendi.
Putusan Mahkamah Konstitusi tidak saya.
Temukan sama sekali mengapa itu berubah.
Oke, jadi ada perubahan.
Yang sangat cepat itu yang membuat.
Anda sebagai mantan hakim MK juga.
Kaget begitu ya, Pak Palguna.
Tapi ini putusan ini dianggap berbeda.
Pak, dengan putusan perkara lainnya?
Karena ada frasa.
Kepala daerah yang memiliki
Kesamaan dipilih melalui pemilihan.
Pak Palguna, bagaimana?
Kemudian ini penjelasannya? Kenapa?
Itu kan? Apakah semua
Jabatan yang elected itu kemudian.
Serta merta bisa diartikan setara.
Dengan syarat untuk menjadi presiden dan wakil presiden.
Nah kan di situ ada logika yang patah.
Ya kan?
Ada luka yang patah di sana?
Jadi menurut saya tidak.
Bukan begitu penjelasannya.
Di depan situ aja persis. Jadi bukan begitu
Penjelasannya, ketika pembentuk.
Undang-undang menetapkan, mulai dari
Perubahan Undang-Undang Dasar juga kebetulan.
Saya hadir di dalamnya di situ dan menjadi bagian.
Dalam diskusi itu.
Itu kan sudah dijelaskan sesungguhnya.
Dalam pertimbangan hukum pada bagian pertama.
Sebelum break ya.
Bahwa soal umur itu memang.
Diserahkan kepada pembentuk undang-undang.
Tidak memuat ketentuan.
Tentang syarat umur itu, dan menurut saya.
Itu adalah yang benar. Sebab kan.
Itu ya ahli psikologi lah yang.
Tahu, itu kan bisa berubah. Dan Mahkamah
Undang-Undang Dasar tidak mau membatasi itu.
Karena itu bisa menghambat kan.
Nah, makanya diserahkan kepada pembentuk undang-undang.
Nah, itu juga lebih menguatkan.
Jadi dari perspektif historis.
Itu menguatkan bahwa.
Urusan umur itu memang.
Legal policy dari pembentuk undang-undang. Oke.
Anda katakan tidak bisa.
Serta merta semuanya.
Yang elected official atau orang yang
Terpilih bisa menjadi syarat.
Menjadi capres ataupun cawapres. Tapi saya akan
Putarkan ya. Ini ada satu pernyataan.
Dari Ketua MK Pak Anwar Usman.
Sebelum sidang putusan dibacakan.
Jadi sudah ada sebetulnya indikasinya.
Bahwa gugatan ini akan dikabulkan.
Dari pernyataan Ketua MK di luar.
Sidang di sebuah acara. Saya putarkan.
Usia batas minimal.
Saya sekali lagi.
Tidak bermaksud karena belum putus ya.
Belum putus ini, insya Allah.
Sudah selesai, tinggal nunggu putusan.
Saya sudah kasih contoh tadi.
Umurnya belasan tahun.
Yang melawan kekuasaan.
Konstantinopel sekarang menjadi Istanbul.
Usianya berapa? 17 tahun.
Saya tidak menyinggung ini ya, apa pun putusan itu ya.
Jangan dikaitkan dulu.
Ini nggak boleh saya bicara.
Tapi memang betul, banyak.
Oke, saya ke Pak.
Palguna lagi ya. Nanti saya baru ke narasumber.
Yang ada di sini. Pak Palguna.
Anda melihat bahwa ada konflik.
Of interest nggak di sini ketika kemudian
Satu di antara 9 hakim MK.
Dari putusan ini?
Kalau soal conflict of interest itu mungkin.
Jadi debatable ya. Karena begini kan.
Kalau soal konflik of interest itu kan.
Ini kan norma yang berlaku umum.
Jadi saya agak meragukan juga.
Kalau soal itu. Tetapi.
Bahwa ada analisis mengarah ke situ.
Dan punya alasan yang.
Secara politis itu mungkin benar.
Saya tidak akan memasuki wilayah itu.
Tetapi yang menjadi persoalan.
Sesungguhnya kan bukan di sana.
Yang jadi persoalan itu buat saya.
Tidak adanya ratio decidendi.
Bahwa syarat umur 40 tahun itu.
Harus ditambahi dengan.
Harus ditambahi dengan syarat kecuali.
Bla bla itu tadi.
Yang kalau 40 tahun.
Saja itu adalah unconstitutional.
Apa penyebabnya gitu loh?
Itu yang tidak saya temukan dalam ratio decidendi.
Putusan Mahkamah Konstitusi itu tadi.
Debatable ya, tapi kecurigaan.
Masyarakat itu besar.
Ternyata di publik. Saya mau tanya, saya tahan dulu ya.
Saya mau ke Gerindra dulu.
Bang Noel, ini kan gugatannya.
Dari Partai Gerindra.
Dari dua kepala daerah Gerindra juga ada ya?
Ini sudah hadir di studio.
Ketua Relawan Prabowo Mania 08.
Terima kasih sudah hadir.
Ada gugatan juga.
Dari Partai Gerindra.
Itu di mana ada dua kepala daerah.
Wali Kota Bukit Tinggi, Wakil Bupati Lampung Selatan.
Itu gugatannya kemudian ditolak.
Oleh Mahkamah Konstitusi.
Sementara frasa yang
Mahasiswa Solo ini terkait batas usia.
Dan frasa kepala daerah ini dikabulkan sebagian.
Tanggapannya Gerindra seperti apa?
Yang ditanyakan jangan Gerindranya.
Yang ditanyakan Mahkamah Konstitusi.
Mengabulkan mahasiswa.
Mas apa itu yang dari kawan-kawan dari Maki itu.
Yang ditanyakan ke mereka.
Kalau kita sih senang-senang aja.
Kita kan berharap ada semangat.
Kepemimpinan kaum muda dan.
Itu selalu disampaikan oleh Pak Prabowo.
Pak Prabowo akan membuka jembatan emas.
Untuk kepemimpinan kaum muda.
Nah, kalau kemudian ada orang.
Gelisah dengan wacana ini.
karena waktu saya di sembilan puluh delapan
Salah satu cita-cita kita adalah.
Potong satu generasi.
Meminggirkan para politisi tua.
Yang punya dosa.
Buat republik ini dan dosa terhadap demokrasi.
Nah, kemudian ada semangat.
Untuk bicara tentang.
Kepemimpinan kaum muda.
Semua alergi, saya nggak ngerti ini.
Memotong generasi tua.
Satu generasi itu adalah dengan cara seperti ini ya.
Jadi ini cara yang benar menurut Gerindra.
Ini harapan kita. Ini cara-cara yang sangat konstitusional.
Kenapa harus ditolak?
ada begitu resistensi
Cara yang konstitusional yang kemudian memunculkan kecurigaan dari masyarakat ketika.
Ketika ketua MK-nya adalah.
Adik iparnya Pak Jokowi, pamannya Gibran Tak usah dikaitkan dengan itulah.
Jadi nggak bisa dikaitkan?
Memang bisa Pak Jokowi mengintervensi?
Lembaga yang luar biasa ini.
Jangan karena kedekatan emosional.
Kemudian seakan-akan semua.
Menyerang Pak Jokowi.
Tahun partai juga melakukan hal yang sama.
Dan tidak ada yang teriak tuh politik dinasti.
Ayo kita bedah semua partai.
Melakukan politik dinasti atau tidak?
Kok kenapa sekarang hari ini Pak Jokowi?
Mas Gibran itu hasil dari proses yang sangat demokratik.
Gitu loh. Makanya definisi tentang
Kecuali Mas Gibran ditaruh.
Menjadi menteri pertahanan.
Nah iya, itu hasil katrolan.
Tanpa proses politik yang sangat demokratis.
Anda katakan berarti Berarti tidak ada. pemilihan.
Intervensi, jadi gugatan yang diajukan.
Oleh dua kepala daerah Gerindra.
Dengan gugatan dari mahasiswa Solo.
Yang dikabulkan oleh MK ini tidak ada.
Perintah dari partai Anda, tidak ada perintah dari.
Gerindra nggak punya kepentingan dalam.
Karena Gerindra hanya fokus bagaimana.
memenangkan pak prabowo di dua ribu dua puluh empat nanti
Jadi ini tidak ada kaitannya ya?
Karena momentumnya bersamaan nih.
Oke, saya putarkan ini pernyataan dari hakim.
Mahkamah Konstitusi Prof. Saldi Isra.
Yang merasa ada.
Perubahan sangat cepat.
Bahwa berkaitan dengan pemaknaan.
Baru terhadap norma pasal 1.
Undang Undang 7 2017 tersebut.
Dan benar-benar bingung.
Untuk menentukan harus.
Dari mana memulai pendapat?
Sebab sejak menapakkan.
Kaki sebagai hakim konstitusi.
Di gedung mahkamah ini pada tanggal
Atau sekitar 6,5 tahun.
Baru kali ini saya mengalami peristiwa aneh.
Yang luar biasa.
Dan dapat dikatakan.
Jauh dari batas penalaran yang wajar.
Pendirian dan sikapnya.
Hanya dalam sekelebat.
Ini ada kecurigaan bahkan.
Ada rasa penasaran.
Rasa kecurigaan dari salah satu.
Hakim MK sendiri, Prof Saldi Isra.
Kenapa begitu ada perubahan?
Apa yang kemudian melatar belakangi?
Siapa yang melakukan perubahan sangat cepat itu?
Sehingga mempengaruhi keputusan di MK.
itu ada kecurigaan loh dari salah satu hakim mk
Ini kan silakan aja, apa sih yang dicurigakan di publik nih?
Kenapa tidak mencurigai para politisi busuk?
Yang puluhan tahun.
Coba mencegah yang namanya gerakan kaum muda.
Itu yang harus dicurigain. Jangan.
Jangan ini ada secara sistematik.
Nih yang punya beban dosa.
Terhadap republik ini mau berkuasa lagi.
Tidak akan pernah membiarkan.
Untuk menari-nari lagi di atas penderitaan demokrasi.
Yang sudah kita rebut.
Oke, ini Mas Bambang Pacul.
Saya panggilnya Mas Bambang Pacul aja ya.
Mas Pacul, jadi ini adalah.
Niatnya sebetulnya untuk menghapus.
Satu generasi tua begitu ya.
Dan politik dinasti.
Yang sudah berlangsung sekian lama, tapi.
Tadi ada kecurigaan dari Prof Saldi Isra.
Bahwa memang ini ada perubahan yang sangat cepat.
Yang siapa yang mempengaruhi perubahan?
Kok itu pertanyaannya udah ngarahin.
Lo mesti paham dulu posisiku dulu.
Sebagai ketua Komisi 3.
Mitra kerja dari Mahkamah Konstitusi.
Aku menjadi ketua Komisi 3.
Oleh ketua umum.
Kau jaga politik hukum di republik ini, Pak Sul.
Politik hukum itu apa?
Politik itu tata pemerintahan hukum.
Nah, kita berada pada
Posisi Mahkamah Konstitusi.
Mahkamah Konstitusi apa?
Tanya dulu nih, gitu loh.
Mahkamah Konstitusi ini.
Yudikatif. MA mengirim.
Tiga orang. Kemudian.
Ngirim tiga orang, ada sembilan.
Yang ini tugasnya.
Tugas utamanya jaga ini dulu.
Tugas MK menjaga konstitusi negara.
Tapi sekarang sedang dipertanyakan.
Nah, kita kan
Sekarang hari ini ada keputusan.
Yang menambah norma.
40 tahun dan di belakangnya.
Ini norma baru.
Apakah MK punya hak membuat norma baru?
Norma baru itu yang buat siapa?
Itu yang buat adalah.
DPR dan pemerintah.
Pasal berikutnya, ayat berikutnya.
Pemerintah. Jadi ada.
Dua rumpun kuasa.
Nah, ini yang mengadili di sini.
Lah di sini mestinya.
Norma itu yang menetapkan dua orang ini.
Jadi menurut Komisi 3, menurut Anda.
Ini MK sudah keluar.
Dari jalur kewenangan.
MK melebihi kewenangannya.
Karena menciptakan norma baru.
Norma baru inilah.
Yang harus diuji.
Mengambil haknya DPR. Artinya.
Political review-nya ini kejauhan.
Menendang rumpun DPR.
Menurut Mas Pacul dengan
Baru ini itu kan MK berarti di luar.
Apakah ada pihak yang kemudian
Mengintervensi supaya MK melebihi.
Kewenangannya menambah norma baru itu. Ada
Intervensi nggak dari kekuasaan?
Kalau itu aku suudon.
Itu aku suudon.
Hakim-hakim itu terpilih dengan sumpah.
Dan ingat baik-baik.
Keputusan MK mirip.
Undang-undang final dan binding.
Tapi tadi Prof Saldi Isra merasa bahwa.
Bagaimana ada terjadi perubahan yang sangat cepat?
Dia sendiri mempertanyakan sebagai.
Salah satu hakim di antara 9 hakim itu.
Karena ada norma baru ini.
Norma baru ini miliknya DPR dan pemerintah.
Ugal-ugalan, sahkan dulu dong.
Berarti MK
Undang-undangnya direvisi dong. Begitu.
Kalau ini apakah bisa jalan?
Kemudian KPU, kemudian press conference.
Gua bertanya dong.
Kenapa begitu cepat ya?
Norma baru ini milik siapa?
Milik DPR. Ini adalah putusan MK.
Final and pending kalau kita mau jujur.
Ini harus diuji dulu di DPR kan.
Pemerintah. Jadi Anda melihat ada
Orkestrasi. Nah, saya tidak Begitu.
Cepat begitu ada putusan MK, KPU.
Saya tidak katakan itu. Tetapi saya
Lihat putusannya saja.
Keputusan ini bagaimana.
Memfollow up. Apakah putusan MK?
Kalau melanggar kewenangan kayak begini.
Kita boleh bertanya dong.
Loh, ini bagian dari tugas saya.
Jagalah politik hukum.
Rumpun-rumpun kuasa itu.
Harus saling dihormati. Rumpun.
Kuasa eksekutif, yudikatif.
Ini rumpun tiga rumpun ini harus.
Jangan sampai kemudian MK nendang ini.
Keputusan 40 tahun.
Itu kemudian diambil.
Diganti misalnya 35 tahun itu juga.
Menendang kuasa, menendang rumpun.
Masuk dalam rumpun eksekutif.
Masuk rumpun legislatif.
Jangan. Lah ini norma baru.
Norma baru ini gimana?
Mohon izin, MK nggak punya hak.
Karena dia hanya menjaga konstitusi.
Tapi keputusan wakil Tuhan ini.
Terjadi juga nih Mas Pacul, bagaimana?
Saya tidak akan berkomentar banyak.
Tetapi marilah kita sama-sama.
Berpikir. Monggo para ahli tata.
Negara Republik ini. Mari kita tata.
Bersama-sama. Saya tidak akan pernah.
Suudzon. Gitu loh. Tapi mari.
Putusan ini benar atau salah. Gitu aja.
Saya mau ke Mas Adi. Mas Adi.
Apakah putusan MK ini by design?
Melihat hubungan kekerabatan.
Antara ketua MK dengan.
Keponakannya dengan Presiden Jokowi.
Karena begini ya, yang
Yang curiga kemudian bukan satu.
Banyak orang di republik ini yang kemudian.
Menjadi curiga karena nggak ada asap kalau nggak ada api, Mas Adi.
Ya, kalau saya sebenarnya.
Sejak awal tidak terlampau kaget.
Ya, melihat keputusan Mahkamah Konstitusi.
Hari ini. Karena memang.
Orkestrasi politik untuk.
Memajukan Mas Wali Kota Gibran.
Sebagai salah satu kandidat capres atau.
Cawapres di 2004 ini.
Sangat kentara sejak awal. Jadi.
Tidak butuh ahli hukum sebenarnya.
Untuk menjelaskan ini semua. Kode-kodenya.
Sudah jelas, relawan ke sana.
Kaisang tidak ke PDIP.
Dan seterusnya dan seterusnya. Ini kan.
Sebenarnya gugatan lama, kenapa nggak lama?
Diputuskan. 7 bulan baru diputus.
Kenapa harus diputuskan jelang pendaftaran di KPU?
Artinya apa? Wajar kalau
Kemudian masyarakat yang pengetahuan.
Hukumnya agak terbatas, mencurigai.
Tak ada yang kebetulan, everything by design.
Dan ini ada kemungkinan kemungkinan yang.
Sepertinya terjadi pada hari ini, Rifana.
Nah, bagi saya adalah.
Memang agak rumit ini ketika ada putusan.
Tetap 40 tahun dan di belakangnya atau.
Pernah jadi kepala daerah itu bisa maju.
Ini kan yang ditunggu adalah bagaimana.
Proses politiknya. Apakah
Ini akan diambil kesempatan oleh.
Gibran misalnya untuk maju di 2024.

Publik sudah selesai semuanya. Orang pasti.
Mengacu ini sebagai upaya untuk.
Memuluskan Gibran maju. Karena
Kan kita tahu arahnya sejak awal.
Gibran misalnya tidak memenuhi.
Syarat soal umur dan seterusnya. Ada.
Menggugat sejumlah partai.
Di daerah daerah misalnya meminta.
Bahwa Gibran sebagai prioritas sebagai pendampingnya.
Pak Prabowo. Orkestrasinya cukup jelas.
Saya tidak mau menuduh sebenarnya.
Tapi gerakan politik ke arah sana.
Sangat jelas kok. Coba.
Bayangkan sejumlah partai tertentu.
Mengusung Gibran untuk.
Berdampingan dengan Prabowo Subianto. Padahal partai itu.
Tahu Gibran itu tidak cukup.
Syarat untuk bisa maju, terutama umur.
Kan itu yang kemudian bahwa ketika.
Diputuskan hari ini, orang.
Tidak lagi bicara bahwa itu adalah.
Adi Prayitno yang dimaksud. Sekalipun.
Saya di bawah 40 tahun atau.
Jelang 40 tahun juga punya hak.
Orang pasti bicaranya tentang bagaimana.
Mas Wali Kota ini bisa bertanding di 2024.

Untuk mengamputasi potong satu generasi.
Juga agak tua soalnya, Pak.
Repot juga ini capresnya nggak diamputasi.
Ini yang agak repot sebenarnya.
Potong generasi sih oke, tapi bagi saya.
Tadi disampaikan Pak Prabowo berkali-kali.
Saya akan membuat jembatan emas buat kaum muda.
Kalau itu setuju, kan sebenarnya kalau mau fair.
Supaya tidak ada dugaan dan.
Tuduhan-tuduhan, mestinya putusan Mahkamah Konstitusi.
Hari ini tidak berlaku untuk 2024.
dua ribu dua puluh empat tapi dua ribu dua puluh sembilan
Clear dan jelas itu artinya apa?
Keputusan Mahkamah Konstitusi.
Di tengah kecurigaan, di tengah sorotan.
Ini bukan hanya untuk kepentingan kelompok.
Tertentu, tapi untuk generasi.
Bangsa Indonesia untuk.
Memberikan kesempatan kepada anak muda.
Untuk memberikan kesempatan. Kan begitu.
Jalan ceritanya. Kalau diputuskan.
Untuk kepentingan 2024, the one and only.
Bukan untuk Bung Noel.
Bukan untuk Projo, bukan untuk saya, bukan untuk.
Bang Pacul untuk sang putra.
Mahkota. Kan itu saja jalan ceritanya.
Saya termasuk yang meyakini itu. Apakah salah?
Dalam demokrasi, ya ini produk demokrasi.
Tinggal ke depan kita lihat.
Apakah kesempatan emas ini?
Diambil atau tidak. Saya nggak perlu.
Debat panjang kalau soal itu. Saya yang.
Kesempatan ini akan diambil maju sebagai.
Pendamping Pak Prabowo. Ada gerakan politik.
Untuk sengaja mengorkestrasi.
Sehingga putusan MK itu keluar.
Dan memberikan jalan kepada Gibran Rakabuming Raka.
Silakan Mas Noel. Yang mengorkestrasi siapa?
Makanya saya tanya. Siapa yang mengorkestrasi ini?
berarti gerinda enggak merasa mengorkestrasi ini enggak
enggak ada gerinda enggak ada urusan tapi itu tadi dibilang sama mas adi
Fokusnya bagaimana 2024.
Memenangkan Pak Prabowo, udah itu doang.
Kemudian ada orkestrasi-orkestrasi itu.
Urusan Partai Gerindra dan Pak Prabowo.
Kemudian Pak Prabowo punya cita-cita.
Kepemimpinan kaum muda ini benar-benar hadir.

Karena Pak Prabowo sadar dirilah.
Saya harus punya komitmen.
Bagaimana generasi ke depan itu.
Dipimpin oleh kaum muda. Udah itu. Oke, tapi.
Keputusan ini menguntungkan Gerindra nggak?
Putusan MK ini masa gak menguntungkan Gerindra? Apa yang diuntungkan? Apa yang diuntungkan?
Lah kan Gibran bisa maju. Kan.
Deklarasi dari pengurus daerah di Iya, deklarasi.
Pengurus daerah Gerindra sudah dilaksanakan sebelum
Putusan ini. Ya nggak apa-apa, emang kenapa?
Berarti dapat untung dong.
Apa yang mau diuntungkan? Kan Gibran bisa maju.
Ya kalau maju kan yang Gibran diuntungkan.
Bukan Gerindra. Tapi kan mau berpasangan dengan Pak Prabowo.
Ya kalau mau pasangan gini.
Lihat dulu, dia berpasangan mekanismenya.
Lewat demokrasi atau tidak, pemilihan atau tidak.
Kalau kecuali dia ditunjuk.
Besok nih maaf ya, ditunjuk jadi wapres.
Besok langsung jadi wapres beneran definitif.
Besok begitu enggak?
Mekanismenya kan tetap melalui pemilu.
Melalui proses yang demokratik.
Nggak suka dengan Gibran jangan dipilih Mas Gibran.
enggak suka dengan pak prabowo jangan milih pak prabowo
Berarti fix ya akan mendukung Gibran sebagai cawapres.
Kalau saya prinsipnya mendukung kepemimpinan kaum muda.
Semangat kaum mudanya yang saya dukung.
Mau siapa pun orangnya.
Kalau misalnya Gerindra belum mau membuka.
Tapi saya mau ke Projo.
Mas Handoko, bagaimana kemudian Projo melihat hasil putusan MK ini?
Apakah kemudian Projo semakin confirm untuk mendukung Mas Gibran?
Maju sebagai cawapres kemarin kan udah hadir tuh di Rakernas.
Ya hadir, dan ya juga bukan cuma Gibran yang hadir.
Kami juga selalu ngomong ada tiga nama.
Ada Pak Erlangga kemarin hadir juga di situ.
Ya kan, cuman kemarin Bung Erick Thohir yang nggak bisa hadir.
Jadi bagi kami kita tidak ada masalah siapa di antara tiga itu yang mau dipilih.
Kami sudah sampaikan bahwa keputusan siapa cawapres Pak Prabowo adalah.
Silakan Pak Prabowo dan Koalisi Indonesia Maju.
Kami dengar sebetulnya kemarin di Rakernas itu Projo sudah mau deklarasi Prabowo Gibran.
Tapi karena belum ada putusan MK makanya di hold, ditunda, benar nggak?
Ya terus gimana kalau yang soal gosip begini gimana kita?
Makanya kita konfirmasi betul apa enggak.
Ada, nggak ada. Bahkan ada.
Skenario bahwa Mas Gibran suruh datang duluan, kemudian pulang sebelum Pak Jokowi hadir.
Ketika Pak Jokowi pidato baru Mas Gibrannya pulang begitu.
Ada skenario itu memang ya?
Karena kita sudah terima rundownnya di malam. Kami.
Oh iya kan kami mengundang. Kami mengundang kan nominasi calon wapres. Ya.
Yang kebetulan salah satunya ketua umum Partai Golkar Pak Airlangga.
Kemudian Mas Gibran hadir. Bahwa hadir kemudian dia hanya sebentar kemudian pulang.
Apa yang bisa kami lakukan? Ya sudah, kami sudah berterima kasih itu hadir. Seperti itu.
Jadi nggak ada skenario kemudian ini harus begini begini, enggak. Kami.
Kami betul-betul menyerahkan dan itu statement.
Serius bahwa terserah kepada Pak Prabowo yang telah kami deklarasikan Projo mendukung Pak Prabowo.
Terserah Pak Prabowo dan para ketua umum Partai Koalisi Indonesia.
Tapi dengan adanya putusan MK ini peluang Mas Gibran diusung terutama oleh Projo semakin besar dong.
Loh, enggak, begini.
Sama aja dengan yang lain.
Bukan, kami itu sudah di luar kami. Karena kami silahkan di antara tiga ini silahkan dipilih.
Tapi kan Projo sempat menyebut cawapres inisialnya G.
Mas Ganjar nggak mungkin.
itu yang bilang ketua bapil pres anda loh
Capresnya inisial P, cawapresnya inisial G.
Statement statement resmi kami bahwa ada tiga nama yang kami usulkan.
Ada Mas Gibran, ada Pak Airlangga Hartarto.
kemarin pun hasil rakernas kemarin konferensi pers kami sampaikan juga untuk wapresnya kami serahkan kepada pak erlangga ertarto dan pak gajar
Rakernas kemarin, konferensi pers, kami sampaikan juga untuk.

Koalisi Indonesia Maju. Silakan siapa pun diputuskan, itulah kami dukung.
Jadi Projo dalam posisi tidak akan ikut memberikan suara ya ataupun pendapat soal posisinya Mas Gibran sebagai cawapres.
Menyerahkan aja kepada Pak Prabowo dan koalisi.
Iya, itu statement kami sudah seperti itu.
Meskipun sebelumnya Ketua Bapepres sudah bilang ya cawapresnya inisial G.
Itu maksudnya Mas Gibran kan?
Ya kan ada yang G, artinya kan.
Kan di antara yang lain Pak Erlangga inisialnya A nggak disebut, Pak Erick inisialnya E nggak disebut, yang disebut cuma inisialnya G.
Saya menyampaikan hasil dari sidang kemarin di Rakernas kemarin.
Ya kan ini statement resmi official.
Ya, bahwa kami dari Projo menyampaikan ini calon wapres yang kami tawarkan, ada tiga nama itu tadi, silahkan gitu loh.
Jadi nggak ada masalah mau Pak Airlangga.

Bung Erick Thohir silahkan.
Mau Mas Gibran juga silahkan.
Oke, setelah ini kita akan masuk lebih dalam ya nanti dengan narasumber soal peluang Gibran ini betul-betul gak sih sebetulnya jadi cawapresnya Pak Prabowo.
Dan bagaimana sikap dari PDI Perjuangan? Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.